Fakta baru gadis tewas di sungai.
Polisi mengungkapkan fakta baru terkait temuan jenazah perempuan di Sungai Tegal Gubuk Lor, Kabupaten Cirebon.
Pelaku diduga tega menghabisi nyawa korban untuk mendapatkan barang-barang korban.
Fakta di balik jasad perempuan mengambang di Sungai Tegal Gubugklor, Kabupaten Cirebon.
Akhirnya terkuak terang benderang.
Peristiwa bermula 2 Mei lalu saat salah seorang pria berinisial CH merayu korban IF.
Untuk mengerjakan tugas kuliah di rumah pelaku dengan tawaran WiFi.
Korban diketahui bekerja di Kabupaten Majalengka sambil kuliah di Cirebon.
Dan untuk pertama kalinya, korban akan bertemu dengan pelaku.
Setiba di rumah pelaku di Kecamatan Susukan, korban langsung dipukul hingga pingsan.
Korban kemudian diperkosa oleh dua.
Tersangka CH dan FH.
FH lalu mencekik korban hingga tewas.
Kedua pelaku menghanyutkan karung berisi jasad korban di sungai belakang rumahnya Minggu dini hari.
Karena memang pelaku merayu korban untuk mengerjakan tugas kuliah di rumah korban ini.
Jadi intinya pelaku ingin menguasai laptop.
Korban dan mengambil keuntungan dari penjualan laptop tersebut.
Polisi masih mengejar satu orang yang diduga merupakan penadah ponsel dan laptop milik korban. Muhammad Syahri Romdon, Kompas.